Balikin dong motornya.
Semalam kayaknya kan udah sepakat untuk baikan.
Gak mau ribut di depan Boy.
Rasanya gak enak juga kalau aku tetap egois.
Gak mau ngalah duluan sama mama.
Mungkin memang harus aku duluan yang buka omongan.
Masih ngambek ya?
Ngambeknya lama banget sih.
Aduh, kali ini apalagi yang diambekin?
Atau masih marah gara-gara Bira bilang mama tuh mirip Reva?
Kayak anak TK aja.
Padahal kan tadi malam kita udah sepakat.
Kalau kita itu mau.
Aduh, untung muat tuh.
Ma, udah dong, Ma.
Jangan gitu dong.
Udah dong ngambeknya.
Ya udah papa ngalah deh.
Malu dong sama Bi Ira.
Aduh, dikunci lagi.
Emangnya mama udah gak cinta lagi sama papa ya?
Mun terus begini mah, teu bakal punya boga kabogoh, bakal punya bini dah. Nasib, nasib.
Iya, Juragan. Ngapain tadi Mang Diman ngegerutu? Ini, Gan, saya teh sedang mikirin nasib sendiri, Gan.
Kenapa emangnya? Tadi kan nyonya ngambek sama juragan. Terus juragan bilang bahwa dia nggak.
Cinta lagi. Terus hubungannya apa? Kalau saya bilang nyonya itu udah gak cinta lagi sama saya.
Hubungannya apa ke Mang Diman? Ini Gan, si Sri kan tiap hari ngambek sama saya, Gan. Padahal kan saya
Cinta banget sama Sri Jan. Jadi gitu. Kok juragan malah ketawain saya, juragan? Mang Diman, Mang.
Diman. Nyonya itu nggak ngambek beneran sama saya. Dia itu cuma pura-pura ngambek supaya saya minta.
Maaf sama dia. Oh gitu. Oh iya, buktinya tadi malam begitu dia lapar, dia makan nasi goreng kambing kan.
Sama kita dan dia minta gencatan senjata kan sama saya. Ya bener baik. Jadi sebenarnya teh nyonya.
Masih cinta sama juragan? Ya iyalah, Mang Diman. Dia tuh cinta banget sama saya. Bahkan ngambeknya itu.
Tanda cinta. Oh, gitu. Tapi teh, kenapa juragan sama nyonya kok tiap hari ribut terus gitu? Oh, itu.
Biasa, Mang Diman, dalam dunia persilatan itu biasa. Kalau habis ngambek, habis marahan, biasanya lebih.
Mesra. Gitu. Paham? Oh, gitu. Nya, nya, nya, nya. Ya bener baik. Ieu teh pelajaran cinta yang mahal. Tapi aneh.
Aneh-aneh baik. Aduh, ampun, juragan, juragan.
Udah ada kabar belum?
Kalau ada sesuatu yang bisa gue bantu.
Gue pasti bakal bantu lo, Ray.
Pokoknya kalau lo butuh bantuan apa pun.
Kasih tau ke gue aja ya.
Tolong doain bokap gue aja.
Biar cepet ada kabar.
Itu udah pasti, Ray.
Gue pasti bakal bantu doa kok.
Lo yang sabar ya.
Udah sarapan belum?
Wah, kebetulan nih.
Aku baru mau sarapan nih.
Lagi mau makan cimol.
Mau ngajak aku sarapan bareng ya?
Enggak sih, aku udah sarapan.
Enggak, jadi gini loh.
Ngajak jalan ya? Mau ke mana?
Mau ngajak kamu untuk nyari abahnya Raya. Oh begitu. Emang mau dicari ke mana? Ya kita coba aja.
Cek ke rumah sakit kek, ke mana kek. Ya itu sih kalau kamu mau ya, aku nggak maksa kok. Ya mau dong. Justru.
Aku like banget tuh ide kamu. Kita kan harus saling tolong menolong. Tapi kenapa ya kok nyari rumah sakit?
Ya aku takut aja. Takutnya kan Abah kenapa-napa, takutnya digebukin atau gimana gitu kan.
Serem ya. Ya, siapa tahu ada yang lihat terus dibawa ke rumah sakit kan? Oh, Megan kamu cerdas.
Banget deh. Aku like deh. Aku aja nggak kepikiran sampai ke situ. Kamu bisa sampai kepikiran.
Dari tadi nguping mulu. Siapa yang nguping, Du? Enggak, ini nih tukang cimol. Dari tadi kepo banget.
Mungkin dia tahu kali yang nelpon aku orangnya cantik pakai banget. Dadang mah bisa aja. Ya udah, kamu.
Cepet ya makannya. Nanti kalau udah kelar kamu jemput aku di halte deket rumahku ya. Oh iya.
Siap, siap. Langsung dimakannya buruan nih. Dadah. Bang, bang, bang. Bungkus dua lagi, Bang.
Yaudah, yuk kita cari lagi.

Iya. Udah, makasih ya, Sus.
Makasih ya.
Ya udah Megan, kamu gak usah kecil hati ya. Kita ambil positifnya aja. Siapa tahu abahnya Rama nggak ada di mana-mana karena dia baik-baik aja. Tapi cuma kita doang yang nggak tahu lokasinya di mana.
Thanks ya, Do, lo tuh baik banget mau nenangin gue.
Aku kan harus jaga perasaan satu-satunya orang yang aku sayang.
Udah, ini tuh udah rumah sakit keberapa sih yang kita datengin?
Udah banyak banget tapi tetap Abah tuh nggak ada.
Iya ya, kalau nemu-nemu gini aku nggak like deh.
Kasian si Raya.
Iya, itu orangnya.
Kita kejar. Yuk, lu ngapain naik motor lebih cepat? Motor, motor, motor.
berang berang berang
berang berang berang
Waduh,
aduh mana ya
Iya.
Oi!
Awas lu.
Balikin dong motornya.
Woi, balik ke sini lo!
Mendingan lu balikin motor temen gue.
Makanya, lu gak usah ikut campur urusan gua.
Tolongin gue dong, tolong.
Sayang, berhenti dulu di sana.
Ini ada apa?
Tadi aku sama Dada tuh lagi ngejar pencuri motor, Bu.
Terus pencuri motornya tuh mereka di tempat-tempatnya.
Temen-temennya pada gebukin Dado.
Bangun, bangun, bangun.
tidak bol turning